Inilah kondisi rangkaian kereta teknis konstruksi proyek kereta cepat Jakarta-Bandung usai mengalami kecelakaan Minggu sore.
Kereta keluar jalur dari trase rel dan terguling sejauh 200 meter.
Insiden itu terjadi di kawasan Kampung Campaka, Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Akibatnya 2 orang meninggal dunia dan 5 pekerja lainnya menderita luka.
Berdasarkan keterangan warga di lokasi kejadian, kereta teknis konstruksi KCIC didorong oleh sebuah lokomotif yang melaju kencang dari arah Padalarang menuju Jakarta.
Namun kereta tersebut gagal melakukan pengereman hingga akhirnya keluar jalur saat melintasi rel yang belum selesai dibangun.
Hingga Senin siang, Polda Jawa Barat telah memeriksa 18 orang saksi termasuk pihak PT KAI.
Sementara itu, tim Inafis dan Laboratorium Forensik Polri masih melakukan olah TKP untuk mencari tahu penyebab kecelakaan.
Nah, hari ini kan kita cek semuanya, menjadi jalur lintasannya, kemudian titik tubruknya, kemudian kereta api yang digunakan untuk uji coba tersebut.
Semuanya akan dicek semuanya.
Ini butuh proses.
Pengangkatan bangkai rangkaian kereta api teknis milik KCIC Senin siang mulai dilakukan.
Satu persatu rangkaian kereta api diangkat menggunakan alat berat.
Pengangkatan kereta ini pun menjadi tontonan warga.
Pihak Kemenhub memastikan peristiwa anjloknya kereta konstruksi kereta cepat Jakarta-Bandung tidak mempengaruhi perbaikan dan pekerjaan yang sedang berlangsung.
Tim Liputan CNN Indonesia.